Sebelumnya Gubernur Jawa Barat ini menanggapi perang argumen antara dirinya dengan Mahfud MD.
Menurutnya, ia hanya menginginkan keadilan terkait siapa yang bertanggung jawab dari awal hingga akhir dalam kasus kepulangan pimpinan FPI Rizik Syihab.
Ridwan Kamil juga membantah dirinya panik diperiksa polisi saat mengeluarkan pernyataan tersebut.
Ditanya wartawan saat menghadiri HUT NTB di Mataram, Nusa Tenggara Barat, Kamis 17 Desember.
Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil menjawab santai pernyataan Mahfud MD yang menyatakan dirinya panik saat dimintai keterangan oleh kepolisian.
Ridwan Kamil menyatakan bahwa ia menyatakan tentang keadilan yang proporsional terkait siapa yang bertanggung jawab dari awal hingga akhir dalam kasus kepulangan pimpinan FPI Rizieq Shihab.
Emil menambahkan bahwa semua orang memiliki hak dan kewajiban yang sama di mata hukum.
Silahkan ditafsir sendiri-sendiri. Poinnya adalah bagi saya keadilan.

Siapa yang bertanggung jawab dari awal sampai akhir, semua juga harus mendapatkan hak dan kewajiban yang sama di mata hukum.
Sebenarnya poinnya itu.
Saya ini ganteng kalem, jadi nggak mungkin panik, Pak.
Ngomong aja santai.
Jadi silakan menafsirkan sendiri saja.
Kita ingin memperpanjang.